Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Special Dokumenter Magazine Jakarta Smart City.

Sejumlah ruas jalan juga dilaporkan tidak dapat dilintasi lantaran amblas tergerus air.
Akibat dari banjir ini, sejumlah barang-barang perabotan rumah tangga milik warga banyak yang terendam air banjir.
Karena kan pada dasarnya banjir itu adalah fenomena hidrologi yang di luar kontrol kita sebagai manusia.
Sementara kerugian akibat banjir itu adalah yang seharusnya bisa
Kita hindari atau kita kurangi jika kita pahami banjir sebagai risiko.
Baru-baru ini saja, baru tahun ini, 2022, IPCC, Intergovernmental Panel on Climate Change.
Jadi itu adalah
Ilmiah yang terdiri dari berbagai ilmuwan dari seluruh dunia.
Mereka mempublish assessment report gitu ya, yang keenam tahun ini.
Dan mereka sampai pada kesimpulan bahwa banjir yang terjadi belakangan ini dapat diatribusi kepada perubahan iklim.
Jakarta menjadi salah satu daerah langganan banjir dari tahun ke tahun.
Karena memang alam menjadi salah satu bagian yang tidak bisa kita kontrol sebagai manusia.
Termasuk juga cuaca ekstrim yang menyebabkan banjir.
Menyadari hal ini, pemerintah Provinsi DKI Jakarta berusaha untuk berdamai dengan permasalahan banjir.
Dengan menciptakan sistem pengendalian banjir yang kini sudah bertransformasi secara digital.
Selama 4 tahun ini kita kolaborasi.
Kita integrasikan semua organisasi dengan sebuah sistem informasi yang sama.
Dengan tolok ukur keberhasilan yang sama.
Dengan begitu, semua bekerja dengan
Tujuan yang sama.
Tujuannya adalah satu, selamat.
Dua, bila terjadi banjir di luar kapasitas kemampuan kita untuk menampung.
Maka dalam waktu singkat tempat itu sudah bisa recover.
Saya pernah satu ketika memeriksa di sebuah pintu air.
Petugasnya orangnya sederhana sekali, lulusan STM.
Kalau saya tanya, kapan Anda buka pintu airnya? Kapan Anda tutup?
Dia jelaskan, Pak, kalau ketinggian airnya sekian,
Maka itu akan di.
Kalau nanti ketinggian airnya sudah turun, nanti akan ditutup lagi.
Lalu berapa pompanya? Ini Pak, pompanya ada 5.
Cara menjalankannya gimana, Pak?
Nah, ini 5 ini kalau dua jalan, yang ini harus istirahat, Pak.
Karena ini daya tekannya beda, Pak.
Jadi kalau ini jalan, yang dua berhenti.
Lalu kalau yang tiga jalan, yang ini istirahat.
Terus saya tanya sama dia, dari mana ini semua?
Dari pengalaman, Pak.
Dari pengalaman kita tahu, Pak.
Kalau caranya bekerja itu seperti itu.
Saya tanya, ada nggak tulisannya?
Nggak ada, Pak.
Ada nggak manualnya?
Nggak ada, Pak.
Nah, terus kalau nanti Anda sakit, oke, kemudian terjadi hujan, siapa yang bisa mengendalikan?
Nah, dia ketawa.
Ya nggak ada, Pak.
Nah, itulah sebabnya kita buat sistem.
Jangan sampai pengetahuan tadi hanya menempel kepada petugas.
Karena itulah kemudian kita dalam inovasinya membuat namanya flood control system.
Ini adalah kolaborasi dari berbagai pihak, utamanya adalah Jakarta Smart City.
Dengan Dinas Sumber Daya Air.
Air. Ini adalah satu ikhtiar agar penanganan banjir ke depan itu mengikuti prinsip evidence based policy.
Nah, dengan adanya flood control system ini, maka pemetaan masalah banjir bisa lebih akurat.
Pengelolaan risiko banjir bisa lebih terukur.
Dan kita menggunakan data untuk bekerja.
Bayangkan kalau kita menggunakan kebiasaan untuk bekerja.
Ya kalau ketemu situasi baru, kebiasaan.
Tadi tidak berfungsi.
Tapi kalau kita punya data dan datanya real time dan jumlahnya banyak dan reliable.
Maka kita akan bisa bekerja lebih baik.
Jakarta untuk menangani dan
tapi kita bu themule pun
Penanganan banjir pun lahir.
Tidak tanggung-tanggung, sistem penanganan banjir ini pun langsung mendapatkan pengakuan dunia.
Dua penghargaan kelas dunia berhasil diraih hampir bersamaan.
Jakarta dianggap memiliki teknologi masa depan penanganan banjir yang bisa diandalkan.
Apa kabar? Gimana kondisinya saat ini? Senang sekali hari ini bisa berkunjung ke Jakarta Smart City ya, Pak. Sama-sama.
Pak Yudi, saya tertarik terkait dengan FCS atau Flood Control System yang katanya mendapatkan penghargaan.
Apa saja Pak penghargaannya?
Ya, terima kasih Mbak. Kalau kita bicara flood control system, ini adalah inisiatif yang kita bangun di 2000.
Akibat dari bencana yang kita rasakan di tahun 2020.
Dari pengalaman itu kita bangun sistem pengendalian banjir, flood control system.
Dan dari gagasan, narasi, dan solusi yang kita kembangkan.
Alhamdulillah kita mendapatkan rekognisi dari internasional.
Salah satunya termasuk IDC, Asia Pacific Smart City yang dilakukan oleh IDC.
Kemudian yang paling penting adalah kita mendapat rekognisi secara global.
Dunia yang diselenggarakan oleh ITU PBB.
ITU ini adalah lembaga tinggi yang fokus dalam pengembangan IT dan telekomunikasi di bawah Perserikatan Bangsa-Bangsa dalam ajang WSIS Prize 2000.
Kalau kita kembali ke Jakarta, Jakarta itu sejak Jakarta dari Batavia, Jayakarta itu memang identik dengan banjir.
Dan solusi apa permasalahan itu belum diselesaikan.
Dengan secara sistematik dengan penggunaan teknologi.
Jadi dengan metodologi yang kita kembangkan, ini dinilai memberikan sebuah kontribusi kepada ilmu pengetahuan.
Sehingga kita terpilih menjadi pemenang di kategori ICT application untuk e-science kategori.
Di ajang WSIS Prize 2022 yang diselenggarakan oleh ITU.
Nah, Jakarta memenangkan kategori e-sign karena tadi kita menyelesaikan masalah tersebut.
Dengan pendekatan metodologi yang baik, yang saintifik, yang bisa memberikan kontribusi kepada ilmu pengetahuan.
Dan diharapkan metodologi yang kita gunakan ini juga bisa digunakan negara-negara lain dalam menyelesaikan permasalahan-permasalahan banjir.
Dengan pemanfaatan teknologi informasi seperti itu.
Jadi ide yang kita tawarkan adalah bagaimana kita mengkonversi atau mengconvert tacit knowledge atau
Pengalaman-pengalaman petugas di lapangan yang sebelumnya manual itu ke dalam sebuah sistem, ke dalam explicit knowledge.
Ke dalam sebuah sistem dengan menggunakan teknologi informasi, salah satunya machine learning, artificial intelligence, dan Internet of Things, seperti itu.
Jadi itu yang menjadi salah satu kontribusi kita kepada pengetahuan yang dengan metodologi tadi.
Kita memberikan sebuah pendekatan baru bagaimana sih sistem pengendalian banjir itu bisa dilakukan berbasis data.
Kurang lebih seperti itu.
Pak Yudis, dari penjelasannya sepertinya menarik sekali ya, Pak.
Ya, silahkan. Saya akan menunjukkan secara langsung kepada Mbak Monica.
Boleh sekali, Pak.
Ya, ini salah satu ruangan di JIC Lab tempat kita menyelesaikan berbagai permasalahan yang ada di perkotaan.
Salah satunya adalah banjir.
Jadi kalau bicara banjir.
Ini merupakan masalah yang sudah bertahun-tahun dari mulai Jakarta jadi Jayakarta, Batavia sampai Jakarta saat ini.
Jadi bagaimana sistem pengendalian banjir yang sebelumnya, yang sudah bertahun-tahun itu dilakukan secara manual.
Berbasis pengetahuan-pengetahuan orang di lapangan, ini kita kembangkan menjadi sebuah sistem informasi.
Itulah yang kita sebut sebagai flood control system berbasis data.
Jakarta membuktikan keseriusannya dalam mencari solusi masalah banjir.
Flood Control System yang merupakan inovasi tim Jakarta Smart City bersama Dinas Sumber Daya Air.
Gelar juara dunia di WSIS Prizes 2000.
Tidak lama setelahnya.
Pemprov DKI Jakarta melalui Jakarta Smart City.
Juga berhasil menyabet trofi juara pertama.
Melalui pemikiran dan riset yang matang terkait penanganan serta mitigasi banjir.
Flood control system adalah salah satu implementasi konsep kota pintar.
Yang hadir sebagai upaya pembuatan kebijakan berbasis data.
Untuk mendeteksi area yang berpotensi tergenang air.
Sistem ini mengumpulkan data dan pengetahuan historis.
Juga melakukan analisis prediktif.
Untuk membantu meningkatkan kemampuan pemerintah dalam mendeteksi bencana.
Mempercepat waktu tanggap melalui penggunaan sistem tersebut.
Serta pengawasan secara real time.
Sistem ini menggunakan kemampuan kecerdasan buatan.
Yang terdapat pada perangkat Internet of Things.
Untuk menarik dan memproses.
Data dalam jumlah besar.
Serta machine learning untuk meningkatkan akurasi pada model.
Idealnya memang teknologi digunakan sedemikian rupa.
Itu untuk membantu proses pengambilan keputusan.
Dalam konteks banjir.
Jadi sebelum terjadi banjir, ketika terjadi banjir.
Dan setelah terjadi banjir.
Dalam konteks Jakarta.
Banjir yang kerap terjadi adalah banjir akibat
luapan air sungai
dan penggunaan teknologi yang terdapat di bagian
bagian bawah air sungai
Idealnya penggunaan teknologi adalah
Bagaimana warga bisa diberikan peringatan dini.
Ketika akan terjadi banjir.
Dan lag time-nya dari waktu informasi diberikan.
Dengan terjadinya banjir, idealnya cukup.
Untuk memberikan waktu dan ruang untuk keluarga.
Gitu, entah memindahkan barang atau evakuasi.
Ya, ini salah satu ruangan di JC Lab.
Tempat kita menyelesaikan.
Berbagai permasalahan yang ada di perkotaan.
Salah satunya adalah banjir.
Jadi kalau bicara banjir.
Ini merupakan masalah yang sudah bertahun-tahun.
Dari mulai Jakarta.
Jadi Jayakarta, Batavia sampai Jakarta saat ini.
Jadi bagaimana sistem pengendalian banjir.
Yang sebelumnya, yang sudah bertahun-tahun itu.
Dilakukan secara manual.
Berbasis pengetahuan pengetahuan orang di lapangan.
Ini kita kembangkan menjadi sebuah sistem informasi.
Itulah yang kita sebut sebagai.
Sekarang udah serba canggih ya, Pak.
Nah, terkait dengan flood control system ini sendiri,
Apa latar belakang dari akhirnya Pak Yudis bersama juga dengan tim
Akhirnya membuat gagasan ini yang memenangkan.
Ya, pertama itu tentu kejadian banjir di Jakarta.
Yang cukup besar di tahun 2000.
Di mana kita mengalami.
Hampir Jakarta mengalami banjir ya.
Di berbagai titik dan waktu itu.
Cara kita melakukan mitigasi pengendalian itu.
Basisnya masih berbasis manual.
Dan sangat tergantung kepada pengetahuan atau pengalaman teman-teman.
Petugas di lapangan.
Contoh pada saat kita mau buka pintu air,
Jadi gubernur sangat tergantung dari informasi yang disampaikan.
Oleh petugas-petugas di lapangan.
Dari kondisi tersebut, Pak Gubernur memberikan ide.
Bagaimana kalau informasi-informasi atau knowledge.
Atau pengetahuan-pengetahuan teman-teman di lapangan itu.
Dikembangkan menjadi sebuah sistem informasi.
Sehingga dari gagasan itu kita coba kembangkan.
Melalui pengembangan sistem pengendalian banjir.
Jadi kalau bicara tacit knowledge.
Ini adalah pengetahuan yang ada di petugas itu.
Kita konversikan menjadi sebuah explicit knowledge.
Dalam bentuk sistem informasi.

dan kita ulangi proseduran yang disampaikan oleh petugas itu

lompat william jangan masuk setelah mengaitkan
tempat yang ada di tayungnya
Kalau sensing ini bicara membaca.
Jadi yang sebelumnya data-data itu bersumber dari petugas-petugas lapangan.
Di mana petugas lapangan itu mencatat setiap ketinggian muka air melalui manual.
Dari sensing ini kita coba rubah.
Di mana petugas-petugas lapangan itu yang ada di masing-masing lokasi pompa air, pintu air.
Kita gunakan sensor atau IoT.
Jadi kita memasang sekitar 5 sensor di 178 lokasi.
Di pintu air, kemudian di rumah pompa yang dialiri 13 sungai yang ada di Jakarta.
Kemudian kalau kita bawa dari sensor-sensor itu ada berapa sensor.
Mulai dari sensor ketinggian muka air, kemudian ada sensor suhu, sensor getaran, kemudian sensor curah hujan.
Dari data-data ini kita bisa melakukan predictive modeling.
Jadi data-data sensor itu yang dari 178 lokasi, data-data itu kita kumpulkan ke dalam sebuah data integrator.
Kemudian data-data itu kita visualisasikan.
Jadi yang sebelumnya tadi kan manual ini, manual baru diolah, baru divisualisasikan.
Dengan cepat kita bisa memvisualisasikan data-data yang bersumber dari sensor dan IoT itu ke dalam sistem.
Kita visualisasikan ke dalam dashboard terpusat.
Kemudian dari data-data yang kita dapatkan itu.
Data-data historis, data ketinggian muka air, data debit air, dan sebagainya.
Untuk bisa memprediksi daerah-daerah mana yang kemungkinan terdampak banjir apabila terjadi curah hujan dan sebagainya.
Dan kalau kita lihat di sini, ini salah satu bentuk predictive modeling yang kita gunakan dengan menggunakan teknologi.
Jadi ini udah masuk tahapan understanding.
Kalau sensing tadi itu membaca, bagaimana kita mengidentifikasi, mengkolek data dari berbagai sensor.
Itu secara real time, kemudian data itu sudah terkumpul.
Kemudian kita melakukan kalau dalam Islam namanya tabayun atau understanding.
Jadi kita menganalisa data tersebut, kemudian memvisualisasikan.
Dari data-data tersebut itu kita kurasi lagi, kita analisa lagi.
Dengan menggunakan machine learning dan artificial intelligence.
Dengan predictive modeling yang kita buat.
Berdasarkan data yang kita miliki.
Hasilnya itu bisa kita visualisasikan ke dalam bentuk distributed dashboard.
Yang bisa digunakan oleh petugas untuk mengambil keputusan.
Jadi mereka bisa melakukan dispatch petugas.
Oh, ini akan terjadi banjir.
Jadi mereka bisa melakukan dispatch petugas ke lokasi tersebut gitu.
Untuk memitigasi terjadinya banjir.
Kemudian misalkan kita juga bisa melakukan early warning system kepada masyarakat.
Misalkan, oh ini akan terjadi banjir di lokasi tersebut.
Jadi kita sudah memberikan early warning system kepada masyarakat.
Supaya masyarakat bisa melakukan antisipasi.
Semua ini tadi, tahapan tadi, mulai dari sensing, membaca.
Kemudian understanding, memahami atau tabayun di Islam.
Kemudian acting, bertindak.
Jadi ekosistem yang kita bangun ini adalah membangun tadi.
Jadi segala kebijakan itu berbasis data.
Memang pada saat itu curah hujan yang ekstrim.
Sangat ekstrim menyebabkan terjadinya banjir di hampir seluruh wilayah DKI.
Dan juga Jabodetabek ya.
Ya, sejak saat itu kita sadar bahwa penanganan banjir itu perlu di improvement.
Dengan memanfaatkan teknologi informasi.
Jadi sesuai arahan Pak Gubernur waktu itu.
Pada akhirnya kita mengembangkan sebuah sistem pengendalian banjir yang berbasis TIK.
Di mana pengembangannya dilakukan oleh Jakarta Smart City.
Nah, diharapkan nanti dengan adanya sistem itu.
Pengendalian banjir di Jakarta itu bisa menjadi lebih baik. In association with In association with Teknologi digitalisasi bukan hanya mempermudah sinergitas,
Tetapi juga membuat mitigasi dan pengendalian banjir menjadi lebih cepat, tepat, dan efektif. Hal ini diimplementasikan oleh Jakarta Smart City menjadi flood control system untuk menangani banjir Jakarta. Tentunya tetap

Sebelum air itu masuk ke Jakarta, kita bisa tahu apa namanya air itu sudah setinggi apa di wilayah hulu. Jadi memang data utama yang kita pakai itu yang dari sensor otomatis ya. Karena datanya pertama lebih akurat, terus dia real time, bisa di update setiap 10 menit. Namun demikian yang manual tetap kita kerjakan, tetap kita.
ada improvement atau peningkatan peningkatan barunya ya pak panji

atau peningkatan peningkatan pak setelah banjir dua ribu dua puluh apa saja pak
Peningkatan-peningkatan Pak setelah banjir 2020 apa saja Pak? Iya, jadi setelah kejadian itu kita melakukan beberapa improvement khususnya di bidang teknologi informasi.
Salah satunya bisa dilihat di sini, Mbak. Ini adalah informasi banjir yang merekam aktivitas pompa stasioner.
Dan pintu air yang ada di Jakarta, khususnya yang berada di bawah kewenangan Dinas Sumber Daya Air.
Jadi contohnya bisa lihat di sini, nama pompanya Viaduk Gunung Sahari.
Pada tanggal 4 Juli itu dia ada satu unit pompa yang beroperasi.
Jadi ini salah satu improvementnya di mana aktivitas pompa itu harus terrecord setiap harinya.
Itu untuk memastikan pengendalian banjir itu berjalan sebagaimana mestinya.
Lalu yang berikutnya kita juga memanfaatkan IoT, Internet of Things.
Dengan menempatkan beberapa sensor.
Untuk mengukur tinggi muka air secara otomatis.
Yang bisa ditampilkan datanya setiap 10 menit.
Termasuk juga selain sensor tinggi muka air, ada juga sensor curah hujan juga.
dki jakarta mengapa dki jakarta memiliki data yang lebih tinggi

jadi di dki jakarta
Jakarta itu ada beberapa SKPD yang terlibat, Mbak, dalam pengendalian banjir.
Dan semua SKPD itu menjadi user dari sistem FCS ini.
Di antaranya ada Dinas Sumber Daya Air.
Lalu ada juga BPBD.
Lalu ada juga Dinas Bina Marga.
Ada dinas sosial.
Dan Dinas Perhubungan ya.
Tugasnya banyak, Mbak, di sini di command center.
Jadi salah satunya itu memantau tinggi muka air.
Untuk peringatan dini pengendalian banjir.
Lalu mereka juga harus memantau operasional pompa dan pintu air.
Dan meng-input datanya ke sistem.
Supaya bisa dikonsumsi oleh masyarakat.
Diakses melalui aplikasi Jaki.
Mereka juga menangani aduan masyarakat yang masuk ke Dinas SDA.
Yang jalurnya itu di antaranya bisa lewat hotline Jakarta 112.
Lewat telepon juga.
Dan juga lewat Jaki.
Jadi teman-teman di sini juga harus memfollow up aduan itu.
Dan mereka juga memantau pergerakan alat berat dan dump truck.
Melalui sistem tracking, GPS tracking.
Dan memantau CCTV yang ada di berbagai lokasi.
Termasuk mereka juga bertugas untuk mempublikasikan kegiatan Dinas SDA di media sosial.
Nah, khusus untuk aduan masyarakat.
Jadi selain Via Jaki.
Masyarakat juga bisa menyampaikan masukan, saran, keluhan kepada Dinas SDA itu.
Melalui akun media sosial Dinas SDA, Mbak.
Jadi ada Instagram, Facebook, Twitter.
Silakan saja di mention.
Nama akunnya Dinas Sumber Daya Air Provinsi DKI Jakarta.
Teknologi digitalisasi bukan hanya mempermudah sinergitas.
Tetapi juga membuat mitigasi dan pengendalian banjir menjadi lebih cepat, tepat, dan efektif.
Hal ini diimplementasikan oleh Jakarta Smart City menjadi flood control system untuk menangani banjir Jakarta.
Tentunya tetap bersinergi dan juga berkolaborasi dengan Dinas Sumber Daya Air Jakarta dan stakeholder terkait lainnya.
Pak Panji, hari ini saya diajak berkunjung ke Command Center Dinas Sumber Daya Air.
Provinsi DKI Jakarta.
dinas sumberdaya air jakarta pak
dinas sumberdaya air jakarta pak

Mungkin bisa dijelaskan terlebih dahulu fungsi dari command center ini apa sih, Pak?
Ya, terima kasih sebelumnya Mbak Monica atas kunjungannya ke Command Center Dinas Sumber Air Provinsi DKI Jakarta.
Jadi seperti yang Mbak Monica lihat di sini memang banyak sekali layar.
Salah satunya ini untuk CCTV.
Ya, jadi kita di Command Center Dinas SDA ini kita memantau tinggi muka air, operasional pompa.
Dari berbagai lokasi yang ada di wilayah DKI Jakarta, termasuk dari hulu sampai ke hilir.
Jadi apa namanya, tampilan yang ditampilkan itu adalah tampilan yang saat ini terjadi di lokasi tersebut.
Dan di sini juga ada sebaran alat berat yang dimiliki oleh Dinas Sumber Daya Air.
Jadi sini kita bisa memonitor lokasi-lokasi alat berat.
Alat berat juga bisa dimonitor di command center ya, Pak?
Bukan cuma tinggi muka air.
Iya, betul.
Kalau yang di kanan saya ini apa, Pak? Ya.
Kalau ini adalah alat pengukur curah hujan otomatis milik Dinas Sumber Daya Air, Mbak.
Jadi alat-alat ini bisa mengirimkan data intensitas curah hujan setiap 10 menit dari berbagai lokasi pengamatan.
Untuk fungsinya sendiri terhadap mungkin pengendalian banjir di daerah Jakarta seperti apa, Pak? Ya.
Pentingnya data-data berikut ini.
Iya, terima kasih, Mbak.
Jadi untuk data tinggi muka air itu kita pantau tiap jam sebagai alert atau peringatan dini.
Apabila salah satunya apabila terjadi banjir kiriman.
Contohnya dari Katulampa.
Jadi 6 jam sebelum air itu masuk ke Jakarta, kita bisa tahu apa namanya air itu sudah setinggi apa di wilayah hulu.
Jadi memang data utama yang kita pakai itu yang dari sensor otomatis ya.
Karena datanya pertama lebih akurat.
Bisa di update setiap 10 menit.
Namun demikian yang manual tetap kita kerjakan.
Tetap kita lakukan pengambilan manual karena data manual ini sewaktu-waktu kita bisa jadikan semacam validasi data dari sensor tersebut.
Jadi untuk memastikan bahwa sensor yang kita miliki itu selalu memberikan data yang akurat.
Pak Panji, jika kita tarik mundur waktu ini ke belakang di tahun 2020, kita tahu bersama Jakarta terdampak banjir.
Hampir di setiap daerah di Jakarta terdampak banjir waktu itu ya Pak.
Bagaimana situasi di command center ini, Pak?
Ya, terima kasih, Mbak.
Jadi memang pada saat itu curah hujan yang ekstrim.
Sangat ekstrim menyebabkan terjadinya banjir di hampir seluruh wilayah DKI dan juga Jabodetabek ya.
Dan waktu itu situasi di command center memang sangat sibuk karena di satu sisi kita harus memberikan informasi.
Informasi yang dibutuhkan oleh pimpinan untuk pengambilan keputusan.
Dan di satu sisi kita harus menindaklanjuti laporan masyarakat yang masuk ke kita terkait kejadian genangan.
Ya, sejak saat itu kita sadar bahwa penanganan banjir itu perlu di improvement dengan memanfaatkan teknologi informasi.
Jadi sesuai arahan Pak Gubernur waktu itu.
Pada akhirnya kita mengembangkan sebuah sistem pengendalian banjir yang berbasis TIK.
Di mana pengembangannya dilakukan oleh Jakarta Smart City.
Nah, diharapkan nanti dengan adanya sistem itu, pengendalian banjir di Jakarta itu bisa menjadi lebih baik.
seluruh wilayah disebutkan oleh pak panji ada improvement atau peningkatan peningkatan pak setelah ini
jadi kita harus mendapatkan informasi dari pimpinan yang diberikan oleh pimpinan

di mana pimpinan yang diberikan oleh pimpinan
di mana pimpinan yang diberikan oleh pimpinan
di mana pimpinan yang diberikan oleh pimpinan

di mana pimpinan yang diberikan oleh pimpinan

Setelah kejadian itu kita melakukan beberapa improvement khususnya di bidang teknologi informasi.
Salah satunya bisa dilihat di sini, Mbak.
Ini adalah informasi banjir yang merekam aktivitas pompa stasioner dan pintu air yang ada di Jakarta.
Khususnya yang berada di bawah kewenangan Dinas Sumber Daya Air.
Jadi contohnya bisa dilihat di sini.
Nama pompanya Viaduk Gunung Sahari. Pada tanggal 4 Juli itu dia ada satu unit pompa yang beroperasi.
Jadi ini salah satu improvementnya di mana aktivitas pompa itu harus terrecord setiap harinya itu untuk memastikan pengendalian banjir itu berjalan sebagaimana mestinya.
Lalu yang berikutnya kita juga memanfaatkan IoT, Internet of Things, dengan menempatkan beberapa sensor untuk mengukur tinggi muka air secara otomatis.
Yang bisa ditampilkan datanya setiap 10 menit.
Termasuk juga selain sensor tinggi muka air, ada juga sensor curah hujan juga.
Jadi di DKI Jakarta itu ada beberapa SKPD yang terlibat, Mbak, dalam pengendalian banjir, dan semua SKPD itu menjadi user dari sistem FCS ini.
Di antaranya ada Dinas Sumber Daya Air, lalu ada juga BPBD, lalu ada juga Dinas Bina Marga, ada Dinas Sosial, Dinas Kesehatan, dan Dinas Perhubungan ya.
Tugasnya banyak, Mbak, di sini di command center.
Jadi salah satunya itu memantau tinggi muka air untuk peringatan dini pengendalian banjir.
Lalu mereka juga harus memantau operasional pompa dan pintu air dan meng-input datanya ke sistem supaya bisa dikonsumsi oleh masyarakat.
Diakses melalui aplikasi Jaki.
Mereka juga menangani aduan masyarakat yang masuk ke Dinas SDA yang jalurnya itu di antaranya.
Bisa lewat hotline Jakarta 112, lewat telepon juga, dan juga lewat Jaki.
Jadi teman-teman di sini juga harus memfollow up aduan itu.
Dan mereka juga memantau pergerakan alat berat dan dump truck melalui sistem tracking, GPS tracking.
Dan memantau CCTV yang ada di berbagai lokasi.
Termasuk mereka juga bertugas untuk mempublikasikan kegiatan Dinas SDA di media sosial.
Nah, khusus untuk aduan masyarakat, jadi selain via Jaki,
Masyarakat juga bisa menyampaikan masukan, saran, keluhan kepada Dinas SDA itu melalui akun media sosial Dinas SDA, Mbak.
Jadi ada Instagram, Facebook, Twitter, silakan saja di-mention.
Nama akunnya Dinas Sumber Daya Air Provinsi DKI Jakarta. Ya, intinya ini kita kalau proyek tahun
Ini disiapkan untuk mengantisipasi.
Kejadian di 2023. Walaupun tidak diharapkan.

Diperlukanlah adanya pompa, adanya penutupan-penutupan sehingga air itu memang kita tutup sirkulasinya sehingga tertutup gitu. Nah, kemudian ada 4 waduk. 4 waduk ini kita bikin untuk mengerem puncak dari hidrografnya banjir ya, memotong sedemikian rupa.
Sehingga yang tadinya lancip dalam waktu sempit, kita bikin menjadi landai dengan waktu yang lebih panjang. Sehingga kapasitas dari saluran-saluran penanganan banjir kita menjadi
Lebih mampu. Kemudian yang dua kali terakhir itu adalah penyempurnaan dari sistem tata air yang ada, yang existing, sehingga kita lebih mengoptimalkan.

Jadi ya kayak kemarin itu 2022 juga pernah banjir kan ya. Tapi ya alhamdulillah air cepat surut ya. 5 menit kemudian langsung kering. Kalau dulu kan ngantong dulu, Bu, lama sampai berhari-hari gitu. Oh, saya tinggal di belakang dekat masjid sana. Itu banjirnya itu bukan.

Ini akan menjadi sebuah dashboard terpusat.
Yang bisa digunakan oleh pimpinan, petugas dalam mengambil kebijakan atau tindakan. In association with In association with Menarik sekali, Pak. Jadi output yang diharapkan nantinya bukan hanya memprediksi banjir, tetapi juga memiliki
Salah satu yang paling penting dalam flood control system ini adalah di mana tadi.
Segala kebijakan itu dilakukan berbasis data.
Jadi dari hasil tadi, hasil understanding atau tabayun data tadi yang kita kumpulkan dari sensor-sensor itu.
Kemudian kita buat predictive modeling. Ini akan menjadi sebuah dashboard terpusat.
Yang bisa digunakan oleh pimpinan petugas dalam mengambil kebijakan atau tindakan. Jadi dalam
Dibutuhkan dukungan dan komitmen seluruh pihak termasuk warga Jakarta.
Untuk menjaga, merawat, dan memilikinya bersama-sama.
Sebagaimana apa kerasnya pemerintah gitu berupaya gitu kan dengan segala sumber daya yang adanya.
Tapi tetap kontribusi kerjasama bersama sama masyarakat itu yang paling penting gitu.
Karena apa yang kita ambil langkah satu dua langkah ke depan.
Tanpa diikuti dengan kontribusi dari warga masyarakat di Jakarta gitu kan.
Sama aja dengan menarik kita mundur beberapa langkah ke belakang lagi gitu.
Contohnya lah yang paling ringan gitu, misalnya buang sampah sembarangan.
Sekecil apa pun buat DSDA itu sangat penting gitu. Even puntung rokok gitu.
Karena kan satu masih berkebiasaan seperti itu membuang.
Masuknya ujung-ujungnya rata-rata larinya ke air.
Jadi ya kita sih berharap.
Infrastruktur kita punya ketahanan yang tinggi.
Dengan tambahan kontribusi dari masyarakat.
Harapan menjadi signifikan.
Mitigasi dan pengendalian banjir Jakarta.
Bukan hanya menjadi tanggung jawab pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Tetapi juga saya dan Anda yang saat ini sedang menumpang di bumi dan menikmati alamnya.
Seluruh upaya dari pemerintah untuk menangani banjir.
Akan menjadi sia-sia jika tidak dibarengi dengan upaya masyarakatnya.
Kita lihat selama 4 tahun terakhir ini.
Kita berusaha meningkatkan penanganan banjir ini.
Alhamdulillah peningkatannya signifikan.
Apa yang terjadi?
Genangan surut lebih cepat.
Jumlah titik yang mengalami banjir jauh lebih berkurang.
Dan insya Allah dengan kombinasi program.
ada program namanya sembilan ratus empat puluh dua
apa itu sembilan ratus empat puluh dua
Artinya program 9 polder.
Dan dua sungai.
Dua sungai ini sungai besar.
Itu yang nantinya kalau kita
Tuntaskan, insya Allah.
Penanganan masalah banjir di Jakarta.
Akan lebih maju lagi.
Dan yang tidak kalah penting,
Dari ini semua adalah.
Pemanfaatan teknologi informasi komunikasi.
Bentuknya adalah flood control system.
Ini membuat Jakarta bisa lebih tanggap.
Dan kita bisa lebih tahan dalam menghadapi potensi-potensi bencana.
Bahwa faktor iklim di luar kendali kita.
Tetapi yang dalam kendali kita adalah.
Bagaimana kita mempercepat penanganan.
Karena itulah diperlukan.
Kemampuan informasi yang komprehensif.
Itu sebabnya flood control system ini menjadi penting sekali.
Insya Allah dengan kesiapan infrastruktur.
Dengan pemanfaatan teknologi informasi dan komunikasi.
Jakarta akan lebih siap dalam penanganan banjir ke depan.
Dan kami di Pemprov DKI Jakarta terus komitmen.
Untuk mengatasi banjir ini secara sistemik.
Pakai sistem dan sistematis.
Semua dikerjakan dengan urutan yang benar.
Harapannya dengan program 942 ini.
9 border, 4 waduk, 2 sungai.
Dan lewat inovasi teknologi dengan flood control system.
Untuk bisa memotret situasi banjir, situasi genangan.
Maka pengambilan keputusan berbasis data.
Penyusunan kebijakan berbasis data.
Yang dalam bahasa yang biasa disebut bahasa formalnya itu.
Kebijakan berbasis data.
Bukan sekedar berbasis ya pengetahuan umum.
Pengalaman pribadi, tapi data komprehensif.
Insya Allah dengan kesiapan infrastruktur,
Pemanfaatan teknologi informasi komunikasi.
Jakarta lebih siap.
Dan insya Allah ke depan.
Jakarta menjadi kota yang lebih nyaman, aman.
Sehingga terlindungi dari bencana banjir.
Tadinya sering terjadi banjir atau genangan air, itu mudah-mudahan di tahun ini atau tahun depan itu mudah-mudahan tidak ada lagi banjir ataupun genangan air. Karena kita sering lapor ke Jaki.
Pada saat tahun lalu sekitar 2001, tapi untuk tahun ini kita tidak, karena kita cuma memantau kegiatan mereka saat ini sudah bagus dan.